Tidak apa-apa, Paman.
Siapa yang menyuruhmu kemari?
Terima kasih, Gusti Prabu.
Ada rombongan dari Kerajaan Panjalu.
Suruh mereka masuk.
Bocah ini terlalu kuat.
Tenaga kita berdua sudah melemah.
Tapi dia tampaknya masih sangat kuat.
Apa yang harus kita lakukan, Nyai?
Kamu tidak perlu pedulikan aku.
Cepat pergi dari sini.
Selamatkan dirimu, Rai.
Menyerahlah, Kian Santang.
Lepaskan Yunda Rara Santang.
Rai, aku mohon jangan lakukan itu, Rai.
Tolong dengarkan aku.
Tangkap saja aku.
Lepaskan Yunda Rara Santang.
Yunda mohon padamu.
Lakukan itu.
Cepat pergi dari sini.
Si Brai.
Sekarang kamu tidak bisa lepas dari tali itu.
Sekarang tepati janjimu.
Lepaskan Yunda Rara.
Kamu terlalu lugu, Kian Santang.
Kamu mati bersama-sama di tempat ini.
Di mana mereka?
Dengar, Nyai. Itu suara seperti suara ledakan.
Ledakan apa itu, Balapati?
Sepertinya tempatnya itu di mana kita memasang jebakan.
Akan kuterawang.
Ternyata itu adalah kekuatan Walang Sungsang.
Sebelum dia menghancurkan semua rencana kita.
Tempat ini penuh dengan jebakan.
Semoga saja Rai Kian Santang tidak celaka di tempat ini.
Keluarga dari Istana Panjalu.
Mereka datang kemari.
Apakah Nyai Ratu Panjalu juga ikut serta?
Semuanya Gusti Ratu. Tadi saya melihat mereka sekeluarga Gusti Ratu.
Aku sudah lama sekali tidak bertemu dengan Nyai Ratu Panjalu.
Aku sangat merindukannya.
Cepat, cepat ambilkan cadarku.
Aku ingin menemui Nyai Ratu Panjalu sekarang.
Baik, Gusti Ratu.
Ada apa, Paman?
Kami datang untuk mengucapkan selamat atas penobatan Prabu Surawisesa.
Terima kasih atas ucapanmu.
Saya bersama istri saya sebelumnya minta maaf atas keterlambatan mengucapkan selamat ini.
Karena kabar ini baru saya terima.
Tidak apa-apa, Paman.
Siapa yang menyuruhmu kemari?
Kembalilah ke kamarmu.
Aku
Aku
aku tidak pernah pernah setelah kebaikan adanya
Di mana adik-adikku?
Untuk apa kau tanya mereka?
Sebentar lagi mereka akan mati.
Kakek, kakek tolong aku, kakek, tolong.
Putraku.
Alhamdulillah kau selamat, Nak.
Terima kasih, kakek. Terima kasih, ibu.
Ayo kita lanjutkan mencari adik-adikmu.